dengan tiga kwh atau setara dua rupiah motor bisa melaju hingga enam puluh km
Bu Ida gimana sih merespon warga yang kayak seperti itu?